Jadi kayak misalnya di Iron Man gitu ya, kita bisa melihat bagaimana suasana di Hall of Armor gitu ya.
Ke Coach Bedu tuh kayak abangnya sendiri gitu.
Udah kemarin back to back 19 poin.